Apakah kamu mau mendengarkan kami sebelum kamu menemui cucu?
Lakukan apa yang harus kamu lakukan.
Kamu siram juga atuh geulis.
Mang Dasepnya ada, Cek.
Ngobrolnya di luar saja, Pak.
Dia punya hak.
Untuk menjelaskan masalah ini.
Ini tidak seperti yang ada di dalam rekaman.
Tolong beritahu pada kami.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Jalan Babakan Pari, Bu.
Bu, di sini, Bu.
Kita ke terminal.
Ya udah, nyalain.
Itu tadi si Kemet ngobrol apa ya?
Tanya sendiri aja sama orangnya.
Kan kamu adiknya, Ceng.
Kalau tahu namanya bukan nyari, pedut.
Eh, saya ketua RT.
Jangan perintah-perintah sembarangan.
Ya udah kalau gitu kamu gak usah ikut.
Saya cari sendiri aja.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kalau kita cari di sini.
Si Akum sama siapa ya?
Kalau sama Entin tidak mungkin.
Jaga warung.
Kalau Dokter Clara digoncengin Iip.
Sama siapa ya dia?
Bu Guru Yola lagi ngajarin anak anak.
Kamu yang kepikiran Bu Yola ya.
Saya mah tidak.
Memble aja mending kece.
Cucu adalah salah satu kekuatan dari Kang Edet.
Kita jadi lemah.
Kalau misalkan semua perempuan di kampung Cidahu.
Berangkat luar negeri jadi TKW.
Apa rencana kamu untuk merekrut cucu?
Saya ingin menjodohkan cucu dengan.
Aku.
Tapi saya tidak mendengar sama sekali.
Kamu menyebut nama Jubat dalam obrolan itu.
Malah kamu terkesan membuka diri.
Supaya cucu bisa mencintai kamu.
Itu juga tidak salah, Badrun.
Kalau itu jalan yang lebih bagus.
Tidak seperti itu, Mang.
Tidak seperti itu.
Itu hanya obrolan awalan, obrolan pembuka.
Bagi Mamang tidak masalah.
Dengan siapa kamu menikah?
Yang jadi masalah mental kepemimpinan.
Mamang pikir kamu mau mencoba memimpin dalam perjuangan ini.
Dengan mengumpulkan kami di atas satu tikar.
Perjuangan itu kerja sama tim.
Kalau kamu pikir kamu bisa bermain cantik sendiri.
Dan melihat bagaimana permainan kamu.
Sudah tidak ada yang perlu dibicarakan lagi.
Tunggu sebentar, Mang.
Apakah kamu mau mendengarkan kami?
Sebelum kamu menemui cucu.

Lakukan apa yang harus kamu lakukan.

lakukan secaraenzie gotta

lakukan apa yang harus kamu lakukan